Evita, kalau kamu terus-terusan seperti ini akan mencelakakan diri kamu sendiri.
Iya, tadi. Kamu harus bisa mengendalikan diri.
Sabar, jangan sampai.
Tante, Tante sebenarnya siapa sih, Tante?
Tante belum bisa cerita sama kamu sekarang.
Tapi kita nanti janjian lagi ya. Tante punya surprise untuk kamu.
tante kan punya nomor telepon
Telepon butik kamu.
Jadi ibu itu udah nyamperin lo?
Waktu itu dia nyariin lo sih di butik.
Terus gue kasih aja alamat lo yang sekarang.
Kamu punya selendang berwarna.
Ibu itu siapa ya, Kak?
Dia bahkan tahu tentang selendang gue yang warna merah jambu.
Jangan ibu itu ibu kandung loh, Nis.
Kandung gue. Iya, gue yakin banget kalau
Ibu kandung lo.
Coba tiba-tiba dia datang ke
Butik nanya-nanyain.
Soal selendang itu nih.
Ibu kandung aku.
Nggak mau terlalu mikirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Aku pasrah menerima semua takdirmu ini.
Tapi aku hanya ingin meminta satu hal, ya Allah.
Berikan aku jalan untuk memberitahu siapa Mira sebenarnya.
Belasan tahun Mama mencari dia.
Mama merindukan Mira.
Belasan tahun Mira terpisah dari mama.
Aku mohon ya Allah.
Berikanlah aku kesempatan untuk memberitahu.
Udah, kamu yang sabar ya.
Sekarang udah waktunya kamu minum obat.
Air dulu ya. Kamu tunggu sini.
Kalau aja aku bisa meraih kertas dan pulpen itu.
Kalau aja tangan aku bisa menulis.
Aku harus bisa.
Astagfirullahaladzim. Kamu ngapain? Kamu ngapain sih?
Evita, tangan kamu bisa bergerak.
Ya ampun, Evita, cepetan, kamu pasti bisa. Terima kasih ya Allah. Tangan aku udah bisa bergerak.
Aku harus bisa menuliskan. Aku harus bisa menuliskannya. Harus.
Aku harus terus menulis. Harus. Evita, kamu harus kuat.
Mira, Mira kan nama adik kamu. Aku harus terus menulis. Harus. Evita, kamu harus kuat, Evita. Ya Allah.
Tangan dan badanku nyeri sekali. Setiap kali aku bergerak. Tapi aku harus terus berusaha.
Evita! Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Evita! Oh, Bu Hera! Evita! Evita! Ada apa, Nisa? Nggak tahu, Bu Hera. Kok tadi dia tulis terus kita? Kamu gimana, astagfirullahaladzim? Jangan lama-lama kita.

Ayo.
Ayo sayang, ayo.
Kamu pasti sembuh.
Mama tunggu di sini, sayang.
Kalau kamu terus-terusan seperti ini,
Ini akan mencelakakan diri kamu sendiri.
Kamu harus bisa mengendalikan diri.
Jangan sampai gerakannya dipaksa begitu.
Nanti saraf-saraf kamu bisa tegang.
Dan penyakit kamu akan lama.
Dan bahkan nggak sembuh nantinya. Ya.
Jadi kamu harus istirahat total.
Saya tinggal dulu ya.
Udah enakan?
Tadi dokter udah ceritain semua tentang penyakit kamu.
Kamu ikutin dulu saran dokter.
Kamu gak boleh bertindak nekat kayak tadi lagi.
Apa pun yang mau kau omongin,
Kamu simpan aja dulu ya.
Kamu harus utamain kesehatan.

Apa yang dibilangin sama Anissa itu betul, ya.
Kamu tenang aja dulu.
Utamakan kesehatan kamu, ya.
Nanti kalau udah sembuh,
Kamu mau ceritain apa aja sama Mama atau Anissa.

Yang sekarang.
Yang penting adalah kamu harus sembuh.
tenang dan sembuh dulu
Tenang dan sembuh dulu.
Mama dan Anissa.
Benar.
Saat ini aku emang harus bersabar dulu.
Aku harus mengutamakan

Takut kalau aku terlalu ngotot.
Bisa-bisa aku malah makin lama sembuh.

Makin gak bisa memberitahu Mama dan Anissa.

Evita, kamu dari mana sih?
Aku pasti nganterin kamu.

Jadi gini, Tante.
sebenarnya aku ke sini itu mau ngundang evita

Ke acara makan malamnya keluarga besar aku.
tante senang dengarnya
Senang dengarnya.
Yang penting kamu harus jaga dia baik-baik ya.
Dan aku juga pengen ngundang Tante sama Anissa juga ke acara itu.
Tante sama Anissa.

aku pengen kenalin tante ke keluarga besar aku
aku pengen lihat semuanya
Besar aku.
aku pengen lihat itsu terhadap anissa
semua mwaku yang tersenyum sama edward
semua mwaku yang tersenyum sama edward
terima kasih tante
Sekali.
Ma.
Memang benar.